Spesial Jaksa Menyapa. In association with. Halo pemirsa, selamat malam.
Kejaksaan Agung Republik Indonesia kini punya jurus baru.
Untuk menciptakan role model bagi penegak hukum Indonesia.
Jurus itu hadir dalam bentuk Satuan Tugas 53 atau Satgas 53.
Yang diyakini dapat mempercepat dan juga memperkuat.
Kinerja pengawasan dan intelijen dalam tubuh Kejaksaan Agung.
Lalu bagaimana kolaborasi dan juga pembagian tugas bidang-bidang dalam Satgas 53.
Dan apa saja target yang dikejar?
Pemirsa, inilah program spesial Jaksa Menyapa.
Bersama saya Dian Mirza.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Jaksa Agung Muda Intelijen, Bapak Sunarta.
Halo, selamat malam. Dan juga Jaksa Agung Muda Pengawasan Bapak Amirianto.
Halo Bapak-bapak, sehat Pak ya?
Harus terus sehat dan semangat nih Pak.
Untuk membuat perubahan dengan jurus-jurus baru.
Nah, ini bicara soal jurus baru dari Kejaksaan Agung.
Ada pembentukan Satgas 53.
Sebenarnya latar belakangnya apa sih Pak Sunarta dulu mungkin?
Apa latar belakang dari pembentukan Satgas 53 ini dan
Kenapa akhirnya memilih nama Satgas 53?
Bahwa latar belakang dibentuknya Satgas 53 ini.
Berawal dari pada saat.
Rakernas tahun 2020.
Di mana Presiden Republik Indonesia saat itu.
Dan menyatakan dalam salah satu arahannya itu.
Bahwa kejaksaan adalah wajah penegakan hukum Indonesia.
Di mata masyarakat dan internasional.
Atas dasar itu Bapak Jaksa Agung Republik Indonesia.
Pak Burhanuddin menyatakan bahwa.
Ini perilaku, sikap, tindak semua personil jaksa.
Baik TU maupun jaksa tentu.
Harus kita tertibkan dalam rangka penegakan hukum ini.
Sehingga beliau mempunyai gagasan.
Ini dalam rangka peningkatan penegakan disiplin.
Internal kejaksaan maka.
Harus dibentuklah suatu satuan tugas yang khusus.
Memang tugasnya tugas Pak Jamwas.
Namun kita harus ada gregetnya beda.
Dinamakan Satgas 53.
Perpaduan antara intelijen dengan pengawasan.
Di mana atas dasar itu.
Itu tanggal 14 Desember waktu itu.
Tanggal 21 Desember dibentuk.
Jadi dalam waktu satu minggu kita gerak cepat.
Keluar surat keputusan Jaksa Agung nomor.
261 tahun 2020.
Tentang pembentukan Satgas 53.
Yang beranggotakan 31 orang.
Mengapa tentu kenapa Satgas 53 namanya kan aneh.
Karena 53-nya dari mana?
Kok anggotanya hanya 31.
Diambil dari peraturan pemerintah nomor 53.
Tentang disiplin pegawai negeri sipil.
Memang di dalam peraturan.
Pemerintah ini ada berisi muatan kewajiban.
Larangan, kemudian jenis-jenis hukuman.
Yang dapat dijatuhkan.
Ini tentang hukuman disiplin bagi.
Pegawai negeri sipil tentunya.
Jadi supaya lebih sakral.
Jadi diambillah 53.
Satuan Tugas 53.
Dalam artian personil yang disiplin.
Personil yang taat ajas dalam rangka.
Penegakan hukum. Begitu tujuan awalnya.
Dan emang sampai saat ini masih berjalan.
Dan alhamdulillah berkat.
Dukungan dan kepercayaan masyarakat masih berjalan.
Baik, kalau susunan keanggotaannya sendiri.
Pak, itu kan bersifat ex officio.
Kalau tidak salah ya.
Itu maksudnya apa, Pak?
Dan alur koordinasinya sendiri seperti apa?
Jadi personil atau anggota dari Satgas 53 ini.
Memang tugasnya secara ex officio.
Kita ini organisasi yang dinamis.
Sehingga sering mutasi, pindah, rotasi, dan lain sebagainya.
Pindah lama-lama anggotanya habis.
Tapi seperti saya ketua satunya Jam Intel.
Ketua duanya Pak Jambas.
Kemudian anggotanya tim 1, tim 2, tim
Ini kolaborasi antara Intel dengan kejaksaan.
Di mana ketua tim 1 Pak Kapus Penkum.
Mengapa Puspenkum
Ini sekaligus saya alur komunikasinya.
Kapus Penkum.
Sebagai organisasi yang mempunyai nilai kehumasan.
Menjadi pintu gerbang laporan masuk.
Walaupun memang laporan ada kalanya langsung ke WAS.
Itu tidak tertutup kemungkinan.
Dan itu kita makanya ada kolaborasi.
Pada saat laporan sudah ada di Penkum.
Maka ada tim.
Tim duanya terdiri dari Dir A.
Yang mempunyai di situ ada.
Sumber daya organisasi yang.
Mempunyai perangkat, alat, dan personil.
Yang dapat bergerak cepat menganalisis.
Dan mengumpulkan data tentunya.
Untuk apakah betul laporan ini.
Cek kebenaran lapangan langsung turun.
Di mana hasilnya nanti dari tim dua ini.
Apabila sudah ada telahan dan lain sebagainya.
Masuk ke saya.
Ada bukti permulaan yang cukup.
Maka untuk penindakannya.
di ke pengawasan untuk di
pengawasan untuk di pengawasan untuk di penindakan disiplinnya
Pengawasan untuk dicek secara.
Pengawasan fungsional tentunya.
Mulai dari dipanggil para saksi dan lain sebagainya.
Kalau cukup bukti juga.
Maka mungkin ada nanti ujungnya penjatuhan.
Mengapa tentunya pertanyaannya kenapa ada intel, ada pengawasan.
Jadi di sinilah kenapa lebih khusus Satgas 53 ini.
Ada di intelijen itu dalam rangka.
Pencegahan juga preventif.
Apabila memang ada data.
Masuk dari Pak Kapus Penkum.
Segera tim turun dengan PAM SDO kami.
Kalau masih bisa dicegah, kita cegah.
Karena kalau memang sudah terjadi.
Apa boleh buat baru ke pengawasan.
Tapi masih bisa dicegah, kami cegah.
Sekuat apa yang daya yang ada.
Sehingga tidak terjadi pelanggaran disiplin.
Karena kalau kami berprinsip bahwa.
Pencegahan lebih baik daripada mengobati.
Kalau nanti penindakan udah mengobati sifatnya.
Jadi kami di situlah ada kolaborasi antara intelijen dengan pengawasan.
Jadi kalau misalnya masih bisa diselesaikan di areanya Bapak.
Tidak perlu langsung ke pengawasan.
Saya kan dalam rangka pencegahan ya.
Bukan nanti ada pengertian lain kalau diselesaikan.
Dalam rangka pencegahan.
Pak Amir, kalau sejauh ini yang dikerjakan Satgas 53
Apa saja sih, Pak?
Apa yang telah dijelaskan oleh Pak Jamintel tadi ya.
Bahwa Satgas 53 terdiri dari tiga tim.
Tim pertama adalah penerima laporan.
Koordinatornya adalah Kapus Penkum.
Kemudian untuk tim 2 ini adalah deteksi dini.
Sampaikan Pam SDO di bawah Pak Jamintel, Direktur.
Kemudian tim tiga itu adalah yang memproses apabila ada suatu.
Pelanggaran disiplin jatuh di bawah koordinator inspektur.
Namun demikian dalam melakukan PAM SDO.
Biasanya kami juga sudah mengikutkan anggota tim tiga.
Karena tadi sama yang oleh Pak.
Jamintel apabila tidak bisa dicegah dan ternyata sudah ada suatu pelanggaran disiplin.
Maka fungsi PAM SDO ini kan selain melakukan pencegahan.
Juga mengumpulkan, mengamankan alat bukti, kemudian terlapor dan sebagainya.
Oleh karena itu apabila hasil daripada PAM SDO ini sudah bisa pada saat diserahkan ke kami.
Lakukan pemeriksaan, jadi sudah langsung inspeksi kasus.
Seperti itu. Sehingga prosesnya lebih cepat daripada biasanya.
Sudah ada berapa kasus, Pak, yang sampai ke Bapak saat ini?
Kalau laporan ya, itu mungkin sudah ribuan.
Namun demikian yang masuk kepada tim Satgas 53 ini kebanyakan laporan dari masyarakat.
Itu dugaan tidak pidana korupsi.
Tapi kalau laporan yang sifatnya pelanggaran disiplin mungkin masih di bawah 100 ya, mungkin sekitar 50-an.
Baik, mungkin kita akan lanjut lagi untuk membahas teknisnya ya, Pak Amir Yanto dan juga Pak Sunarto.
Pemirsa, kami akan kembali sesaat lagi setelah jeda pariwara berikut.
Untuk itu tetaplah bersama kami di program spesial Jaksa Menyapa.
Tim Pak Jamintel kan turun ke lapangan kan menyamar.
Jadi menanyanya ini tidak formal sehingga calon-calon saksi ini bisa memberikan suatu keterangan yang leluasa.
Apa adanya. Tetapi kalau langsung turun pengawasan ini kan sudah formil.
Biasanya karena mungkin takut dengan yang dilaporkan dan sebagainya, kadang-kadang tidak akan mengaku.
Terima kasih Anda masih bersama kami di program spesial Jaksa Menyapa.
Masih bersama dengan Pak Sunarta dan juga Pak Amirianto dari Kejaksaan Agung.
Pak Amir, kenapa Satgas 53 ini bisa dibilang sebagai akselerator, bukan sebagai koreksi dari bidang-bidang yang ada sebelumnya, Pak? Iya.
Ya, sebenarnya masalah penegakan disiplin ini sejak awal sudah ada perangkat yang menangani, yaitu Jamwas dan perangkatnya.
Namun demikian untuk menjawab.
Tantangan keinginan masyarakat sehingga yang selama sudah dilaksanakan sudah bagus.
Dipercepat, akselerasi sehingga penyelesaian Labdo ini lebih cepat diselesaikan.
Memang selama ini tidak cepat, Pak?
Ya begini, karena kalau ditangani pengawasan sendiri, yang pertama personilnya kurang.
Yang kedua bahwa kita dalam hal tertentu harus minta bantuan perangkat dari intelijen.
Kan untuk kan intelijen punya alat sadap untuk ya seperti itu.
Oleh karena itu administrasi surat menyurat ini yang kadang-kadang memperlambat.
Nah, dengan adanya Satgas 53 ini sehingga tadi sudah saya sampaikan.
Mestinya laporan itu kalau yang dulu mungkin kalau dari Puspenkum itu dikasihkan ke WAS.
Was yang menelaah, kemudian melakukan klarifikasi dan sebagainya.
Kalau perlu bantuan intelijen harus mengirim surat ke intelijen.
Oleh karena itu sekarang oleh Pak Kapsenun ditelaah kira-kira ada indikasi seperti itu.
Langsung diberikan kepada Pak Jam Intel.
Pak Jamintel menurunkan PAM SDO, situlah sudah langsung bergerak.
Hasilnya diserahkan ke WAS.
Ini kan akan menghemat waktu, rentang waktu yang sangat panjang.
Sehingga mestinya bisa selesai, kalau tangani sendiri satu bulan mungkin bisa seminggu 2 minggu sudah selesai.
Kalau Pak Sunarta bagaimana Pak?
Satgas 5 ini sejauh ini ya.
Berarti baru berlangsung belum sampai 1 tahun.
Apakah betul sudah berjalan sesuai dengan tujuannya, mempercepat begitu, memperkuat kinerja?
Bahwa bidang intelijen sesuai dengan fungsinya.
Di mana fungsi intelijen itu ada tiga ya.
Penyelidikan, pengamanan, dan penggalangan.
Jadi di sini fungsi penyelidikan untuk deteksi dini yang ditonjolkan.
Jadi dalam kaitan dengan Satgas 53 ini betul apa yang disampaikan Pak Jamwas tadi.
Keterbatasan yang selama ini personil dan lain sebagainya.
Kita tutup dengan perangkat yang ada di intelijen dari fungsi penyelidikan ini.
Jadi kami dari intelijen itu dalam hal ini Direktorat A dan merupakan anggota tim 2.
Itu mempunyai perangkat yang boleh dibilang membanggakan.

Jadi begitu dari Pak Kapus Penkum ada.
Laporan dan sudah ditelaah ada bukti permulaan.
Kami langsung gerak cepat.
Dan itu semua tidak akan menyentuh orang-orang di kejaksaan, tapi di luar semua.
Data dan keterangan itu dari luar semua.
Sehingga hasil dari PAM SDO ini segera terkumpul, dianalisis dan disimpulkan.
Hasilnya itu kalau memang ada bukti permulaan.
Untuk lakukan adanya pelanggaran disiplin maka langsung ke Jambas.
Sehingga Jamwas dalam memeriksanya tidak masuk ke belantara yang masih abu-abu tanda tanya.
Sudah ada bukti bukti yang sudah kita bedah dan lain sebagainya.
Sehingga kecepatan itulah.
Jadi Dan begini, Pak. Ya. Tim Pak Jamintel kan turun ke lapangan kan menyamar.
Artinya pakaian biasa kemudian juga tidak. Jadi menanyanya ini.
Tidak formil.
Sehingga calon calon saksi ini bisa memberikan suatu keterangan yang leluasa.
Tetapi kalau langsung turun pengawasan ini kan sudah formil.
Biasanya karena mungkin takut dengan yang dilaporkan dan sebagainya.
Kadang-kadang tidak akan mengaku.
Tetapi kalau sudah ada dari hasil PAM SDO ini.
Nah, ini Bapak dulu sudah memberikan keterangan tim intelijen seperti ini.
Mau tidak mau ya.
Inilah yang mendorong sehingga lebih cepat selesai, cepat terbukti seperti itu.
Silakan, Pak.
Yang sampai ke Pak Jamwas nggak mentah gitu ya Pak ya?
Dan teknis di lapangan itu tidak kita buat berita acara, enggak.
Jadi kami, tim kami itu misalnya ketemu di warung kopi atau di mana ngobrol.
Tapi nanti produknya dalam bentuk catatan wawancara.
Dan tidak bilang bahwa dari intelijen.
Tidak, kita tutup.
Mungkin bilang dari wartawan atau apa kan lebih.
Begitu. Jadi dengan demikian objektivitas mudah-mudahan lebih terjamin ya.
Dan akselerasi ini diharapkan dapat menjawab tantangan dari pemimpin kita.
Dari Presiden yang disampaikan tanggal 14 Desember itu.
Bahwa penegakan hukum kita merupakan wajah dari penegakan hukum.
Di Indonesia, bahkan di mata dunia.
Kalau dari bapak-bapak sendiri dengan adanya kolaborasi ini, bagaimana? Apa yang dirasakan, Pak?
Bekerja berkolaborasi seperti ini? Ya, itu.
Lebih mudah. Lebih ringan. Gitu.
Ya, selama ini mungkin kadang kadang kita memeriksa dalam saksi kasus.
Misalkan karena sudah formil sifatnya sehingga para saksi ini biasanya akan takut dengan para jaksa itu.
Baru dipanggil pengawasan.
Sudah takut, apalagi nanti di daerah yang mau terlapor sudah tahu, sudah didatangi dulu nanti awas misalkan.
Karena kemungkinan seperti itu ada.
Oleh karena itu kalau sudah kita punya data yang disodorkan dari Pak Jamintel tadi, tentu saja.
Misalkan Mbak Dian kita undang untuk memberikan ini.
Wah, tidak Pak, tidak benar.
Ini keterangan Bapak kepada tim yang menemui waktu itu.
Ya mau tidak mau pasti diam sejenak ya apa boleh buat.
Harus menjelaskan apa adanya kan seperti itu.
Apakah lantas atas Satgas 53 ini membuka pintu untuk publik?
Meskipun ini untuk penegakan disiplin internal begitu, Pak?
Justru kita memperoleh laporan ini harus yang lebih banyak dari masyarakat.
Membuka seluas-luasnya, Mbak.
Jadi masyarakat bisa melaporkan melalui beberapa jalur ya, antara lain.
3, 081222455353, 081393955353. Kemudian juga lewat email, kemudian nanti Pak Kapus Penkum ya itu.
Kemudian juga tentu saja bisa lewat penerimaan laporan satu pintu baik Jamintel, Jamwas.
Maupun Kapus Penkum.
Bahkan kalau memang di daerah ya mungkin bisa lewat Kejati atau Kejari terdekat bisa.
Seringkali nggak Pak terjadi justru kalau membuka hotline untuk publik begitu?
Justru yang bukan ranahnya mungkin dari Pak Sunarto dan juga Pak Amir.
Sering masuk juga nggak kasus-kasus lain?
Nah, justru tadi saya sampaikan, ada laporan mungkin sudah banyak sekali.
Yang lebih banyak itu masyarakat melaporkan, mengadukan masalah dugaan tindak pidana korupsi yang terjadi di daerahnya.
kalau ada suatu hal yang bisa dikira kira
Seperti ini dari kami pun kami teruskan kepada jam teknis yang bersangkutan.
Misalkan terkait dengan masalah tindak pidana korupsi, kita teruskan kepada Jampidsus untuk ditindaklanjuti.
Kemudian kalau misalkan masalah tindak pidana umum, misalkan penggelapan dan sebagainya, ya kita serahkan kepada Jampidum.
Seperti itu, untuk ditindaklanjuti.
Pak Sunarta, saya tertarik tuh dengan tim Bapak yang bergerak ke lapangan itu, bagaimana Pak secara teknisnya?
Saya pengen tahu.
53 ini sebenarnya walaupun bukan bagian dari Satgas 53, ada namanya di secara organisasi ya, kejaksaan ada.
Di Dir A ini yang namanya PAM SDO, sumber daya organisasi dalam pengertian untuk internal itu.
Jadi PAM SDO ini turun apabila ada laporan, dalam hal ini kaitannya dengan Satgas 53, maka turun itu secara silent.
Secara silent, orang-orangnya juga tertentu, turun tidak membawa identitas, bahkan apabila diperlukan kami juga menggunakan IT yang ada.
Di kejaksaan ini ada namanya Kasubdit AMC, Adiaksa Monitoring Center, di mana seluruh IT perangkat ada di situ. Kita bisa gunakan itu semua.
misalnya si a sering nekan nekan seseorang yang disana lewat kejaksaan itu kita bisa menggunakan itu semua
misalnya si a sering nekan nekan seseorang yang disana lewat kejaksaan itu kita bisa menggunakan itu semua
seseorang yang di sana lewat HP dan sebagainya.
Nomor HP-nya langsung kita profiling dan itu semua bisa kita ambil dalam pengertian terbatas ya.
Karena ini mau tidak mau, karena merupakan kepentingan untuk penegakan disiplin internal ya kita buka juga gitu.
Jadi tidak hanya secara fisik kita turun, tapi secara IT juga kita gunakan.
Sehingga apa pun jalurnya kita gunakan di situ.
Baik, kalau misalnya dikasih contoh begitu ya Pak, ada salah satu oknum misalnya di Kejaksaan Agung yang melakukan pelanggaran.
Nah itu apakah oknum tersebut tetap bekerja atau langsung dibilang bahwa Anda berkasus, jadi Anda diberhentikan dulu sementara atau seperti apa Pak?
Misalnya ada laporan si A di Kejari mana, Aceh misalnya ya, yang jauh lah.
Kita atas dasar itu kita turun.
Turun seperti.
Tadi kemukakan kalau sudah lengkap dari PAM SDO diserahkan ke beliau.
Pada waktu itu kan kita nggak menyentuh yang bersangkutan, tetap bekerja.
Tidak tahu.
Diselidiki dari belakang begitu Pak ya?
Kecuali dalam hal-hal tertentu harus ditangkap tangan, diamankan, saya amankan juga.
Diserahkan ke WAS.
Nah, kalau sudah diperiksa di WAS, ya perlakuannya perlakuan seperti SOP yang ada di pengawasan.
Misalnya yang bersangkutan berarti statusnya terperiksa ya.
Terperiksa dan itu ada konsekuensi kepegawaian. Dan.
Kita udah lepas, udah kalau udah diperiksa UAS.
Kalau waktu diperiksa kami tidak ada apa pun karena kita tidak nyentuh kecuali yang ditangkap, diamankan aja.
Tapi kalau sudah ke pengawasan, SOP pengawasan yang berlaku.
Karena dia statusnya sebagai terperiksa.
Lantas Pak Sunarta dan juga Pak Amir, apa saja kira-kira perbaikan-perbaikan ataupun evaluasi dari kinerja Satgas 53 ini?
Tapi jawabannya disimpan dulu, kita akan kembali sesaat lagi setelah jeda pariwara berikut ini.
Tetaplah bersama kami di program spesial Jaksa Menyapa.
Penegakan hukum yang merupakan marwah.
Kedaulatan hukum negara kita harus benar-benar tegakkan.
Dan dilakukan oleh orang-orang yang benar-benar berintegritas dan bersih.
Inilah Satgas 53 membersihkan ya dari internal ini supaya para penegak hukum dalam hal ini internal kejaksaan harus bersih.
Anda masih menyaksikan program spesial Jaksa Menyapa.
Masih bersama dengan Jaksa Agung Muda Intelijen dan juga Jaksa Agung Muda Pengawasan.
Pak Sunarta, selama ini kerja Satgas 53 dan juga tentunya dengan berdirinya Satgas 53, bagaimana respon stakeholder lain seperti masyarakat sipil, DPR RI, lembaga pemerintahan lainnya, Pak?
Kenapa sangat luar biasa?
Karena ini sesuai dengan keinginan Pak Jaksa Agung dalam rangka membenahi, memperbaiki, dan bersih-bersih di lingkungan.
Di dalam kejaksaan dalam rangka penegakan hukum tentunya.
Ini sangat diapresiasi oleh semua pihak.
Karena memang hasilnya sangat signifikan.
Seperti tadi disampaikan Pak Jamwas, laporannya banyak.
Banyak dan ribuan.
Dan setelah diteliti, dianalisa oleh Pak Kapus Penkum, tidak semua memenuhi syarat ya.
Ada dari materinya.
Pidsus, ada materinya Pidum, ada materinya memang Satgas 53.
Namun demikian kita semua yang memenuhi syarat tetap kita proses.
Namun bagi yang tidak memenuhi syarat, tolong masyarakat bahwa laporan itu harus bertanggung jawab.
Artinya ini surat kaleng dengan bertanggung jawab kan beda ya.
Kalau bertanggung jawab tuh bila perlu tempelkan juga fotokopi KTP, tanda tangan.
Jadi artinya gentle dan siap bertanggung jawab.
Dan kami memang sengaja.
Ini kita sosialisasikan ke daerah.
Bahkan untuk membuat efek jerah kepada personil kami.
Di setiap kajati, setiap kantor kejati kejari, kami tempel pengumuman berapa kali berapa itu.
Bahwa apabila merasa ada jaksa nakal, silahkan laporkan ke nomor-nomor ini.
Ini jaksa nakal bukan hanya jaksa bawahan ya Pak ya.
Termasuk yang level-level tinggi pun juga.
Kita lakukan tindakan, nah mungkin selama ini kan ada seperti itu ya.
Level Kajati ada, bahkan level di Kejagung pun ada.
Nah, ngomong-ngomong ada pesan-pesan khusus nggak mungkin dari stakeholder lain ini kepada Kejaksaan Agung atau mungkin langsung ke Satgas 53?
Ya, intinya karena memang kejaksaan merupakan wajah penegakan hukum.
Semua personilnya tidak terkecuali, mulai dari pegawai tata usaha, apalagi jaksanya.
Bekerja profesional, proporsional, dan dengan integritas tentunya.
Dan inilah memang tujuan dibentuknya Satgas 53 yang dicanangkan oleh Pak Jaksa Agung.
Bahwa penegakan hukum yang merupakan marwah kedaulatan hukum negara kita harus benar-benar tegakkan dan dilakukan oleh orang-orang yang benar-benar berintegritas dan bersih.
Ekses tentunya selalu ada.
Nah, inilah Satgas 53 membersihkan.
bersih bersihnya benar benar bersih gak gitu ya pak ya
Pak Amir, evaluasinya sejauh ini bagaimana Pak kerjanya?
Tadi sudah saya sampaikan ya bahwa adanya Satgas 53 ini adalah sebagai akselerasi dalam rangka penegakan disiplin.
Tentu saja tadi saya sampaikan dengan semakin cepatnya penyelesaian ya banyak lapdu yang semakin cepat kita selesaikan.
Sekarang ya saya kira lebih bagus daripada itu.
Karena tadi itu bahwa mestinya kita melakukan inspeksi, klarifikasi dahulu atau mungkin juga sudah langsung ini dibantu oleh kawan-kawan dari intelijen.
Kan seperti itu.
Jadi lebih cepat.
Lebih nyaman begitu ya Pak?
Ini adalah memang kita kawan-kawan juga alhamdulillah bekerja dengan baik karena pekerjaan dari Pak Jaksa Agung memang beliau menginginkan kita semua bekerja dengan bersih ya.
Juga mungkin bisa menaikkan kinerja dan juga memberikan pelayanan yang terbaik kepada masyarakat.
Bahkan Pak Jokowi selalu menyampaikan kalau bisa dibina, kalau sudah nggak bisa dibina ya kita binasakan.
Berdasarkan bukan berarti kita bunuh ya, tapi ya, ini ya dengan tentu saja dengan aturan yang ada itulah kita ambil tindakan.
Memang prinsipnya seluruh pegawai kan kita bina untuk menjadi lebih baik.
Kalau semua langsung kita jatuhi hukuman yang misalkan itu ya habis pegawai.
Ada kayak SP1, SP2-nya gitu nggak sih Pak kalau untuk pemberitahuan, pembinaan?
Kita tidak ada SP1 sebagainya, kalau terbukti melakukan pelanggaran disiplin ya kita jatuhi.
Misalkan dalam PP 53 kan ada tiga kriteria, hukuman ringan, berat, sedang.
Ringan itu misalkan teguran lesan, kemudian lebih berat teguran tertulis, kemudian pernyataan tidak puas secara tertulis.
Kemudian ada yang sedang itu seperti penundaan kenaikan gaji berkala ya, seperti itu.
Dari penurunan pangkat, kemudian pembesaran jabatan sampai dengan pemberhentian dengan tidak hormat.
Baik atas permintaan sendiri dengan hormat maupun tidak dengan hormat.
Bukan atas permintaan sendiri seperti itu.
Baik, ada tambahan mungkin Pak dari Pak Sunarta?
Ya, dengan Satgas 53 ini saya atau pesan yang ingin disampaikan kepada kawan-kawan semua di seluruh Indonesia tentunya.
Pegawai kejaksaan baik TU maupun jaksa.
Anda tidak main-main dalam penegakan hukum karena langkah kita, tingkah laku kita akan mewarnai penegakan hukum di Indonesia.
Sementara kejaksaan ini sangat diharapkan dalam penegakan hukum ini oleh pemerintah.
Sehingga mari kita sama-sama tegakkan hukum dengan bermartabat, dengan proporsional dan profesional tanpa melakukan penyimpangan sedikit pun.
Demi negara kita yang makin maju.
Karena saya prinsip seperti nanti mudah-mudahan ini dalam HBA tahun 2021 ini kejaksaan kuat, Indonesia maju.
Baik, terima kasih Pak Sunarta dan juga Pak Amirianto dari Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Semoga pembentukan Satgas 53 ini betul-betul bisa menjadi akselerator bagi perubahan dan juga perbaikan di institusi Kejaksaan Agung.
Dan bisa menjadi role model bagi penegak hukum di Indonesia.
Yang profesional, yang akuntabel dan juga berintegritas.
Demikian program spesial Jaksa Menyapa.
Saya Dian Mirza. Sampai jumpa. Terima kasih.